Kebakaran di lahan di Sampit, Kabupaten Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah kembali terjadi.
Hingga Sabtu malam, akibat api terus membesar membakar semak belukar di lahan gambut yang kering.
Ya, warga setempat pun sempat panik lantaran kobaran api menjalar hingga mendekati rumah milik mereka.
Terbakarnya lahan seluas 2 hektar ini terjadi di sekitar perkampungan di Kelurahan Baamang Barat, Sampit, Kalimantan Tengah.
Warga khawatir api akan merembet ke rumah mereka, sebab lokasi terbakarnya lahan cukup dekat dengan kawasan pemukiman di sekitarnya.
Beruntung di tengah kepanikan warga ini, petugas pemadam kebakaran milik pemerintah daerah setempat.
Segera tiba di lokasi dan berusaha memadamkan api pada lahan yang terbakar.
Seorang warga menyatakan mendengar suara seseorang dari balik semak sebelum api membesar sehingga ia menduga kebakaran ini disengaja.
Meski begitu, belum ada pernyataan resmi dari pihak keamanan terkait.